Perjalanan ke pusat bumi.
Perkenalkan Profesor Hardwig, seorang ilmuwan Jerman yang sangat eksentrik.
Terkenal karena pikirannya yang cemerlang dan sangat dihormati di antara rekan-rekannya.
Tapi pikirannya yang cemerlang tidak membuat kagum semua orang.
Oh, tidak bisakah kau mengetuk? Panggil Axel.
Kau telah bekerja sejak fajar menyingsing. Makan siang akan.
Makan siang repot. Axel, Axel!
Axel, keponakan profesor.
Sama tertariknya pada mineral dan geologi seperti pamannya.
Dengar, begitu kami selesai, aku akan membawanya langsung untuk makan.
Makan siang, teh, telur, dan roti panggang.
Bagaimana rasa lapar seorang ilmuwan akan terpuaskan oleh omong kosong seperti itu?
Lapar akan penemuan ilmiah.
Profesor Hardwicke mengangkat secarik perkamen tua.
Surat apa ini? Ini.
Kutemukan di sebuah buku Islandia.
Ini, bantu aku menerjemahkan.
Kedua pria itu mengerang karena tugas yang membosankan untuk waktu yang lama.
Arne Sake Nusem. Axel, apa kau tahu dari siapa pesan ini?
Dia seorang profesor terpelajar Islandia abad ke-16.
16, seorang alkemis terkenal.
Belum pernah kudengar.
Itu karena dia menghilang saat sedang dalam misi.
Pesan itu berbunyi.
Turun ke Kawas Snæfellsjökull yang dinaungi oleh Scartaris sebelum Juli.
Dan kau akan mencapai pusat bumi.
Dia pergi ke pusat.
Kita harus segera pergi.
Bagaimana kalau makan siang dulu?
Keesokan harinya, Profesor Hardwicke dan Axel sibuk mempersiapkan perjalanan mereka ke Islandia.
Profesor, apa arti kata-kata itu?
Snafesiokul dan Skartaris.
Aku menemukan itu dari peta ini.
Islandia dipenuhi dengan gunung berapi dan kawah.
Snæfellsjökull adalah salah satu gunung berapi tersebut.
Dan Skartaris adalah sebuah gunung.
Sebuah gunung berapi?
Sudah punah, Nak.
Jadi tidak akan.
Keduanya berlayar ke Islandia.
Bagaimana tepatnya kita bisa sampai ke Snafellsjokull?
Kita tidak tahu apa-apa.
Aku sudah mengatur seorang pria akan menemui kita di ibu kota Reykjavik.
Begitu sampai di Islandia, mereka melanjutkan perjalanan ke Reykjavik.
Aku pikir itu dia.
Halo, aku Profesor Hardwig dan ini adalah Axel.
Hans membawa Axel dan profesor ke hotel mereka.
Sesampai di sana, Profesor Hardwig menyiapkan semuanya dengan bantuan Hans.
Termometer, kompas, tali.
Dan berbagai peralatan lainnya untuk perjalanan tersebut.
Apa ini lampu koil Ruhmkorff?
Ya, kau cukup menyelesaikan ini dan.
Mereka tidak akan pernah habis selama gulungannya bagus.
Segera mereka siap dan menuju ke arah gunung berapi Snæfellsjökull.
Mereka memulai pendakian mereka dan setelah beberapa saat akhirnya mencapai puncak.
Sementara Axel bergidik.
Hans, tidakkah ini membuatmu takut?
Ketakutan? Dia mungkin merasa sama bersemangatnya denganku, ya kan, Hans?
Itu Skartaris, bayangannya akan menunjukkan pintu masuk yang diambil Arne.
Mereka menunggu saat matahari terbit ke titik tertingginya.
Dan mereka menyaksikan bayangan megah.
Scartaris tumbuh lebih panjang.
Di sana, ke sanalah kita harus pergi.
Mereka turun ke kawah dengan hati-hati.
Hans mulai mengikat semua orang.
Jangan tersesat di dalam.
Kita akan terus bersama.
Cepat, aku hampir tidak bisa mengendalikan kegembiraanku.
Ketiganya memasuki poros, tetapi segera harus turun ke bawah.
Matamu, kau baik-baik saja.
Seorang pria sains dan kau menutup mata?
Aku masih pria yang.
Dia mengatakan lebih, lebih banyak batu, kurasa.
Percakapan yang luar biasa.
Kini perjalanan sesungguhnya telah dimulai.
Mereka kadang melakukan perjalanan di dalam gunung berapi.
Meluncur dengan hati-hati melalui tabung vulkanik.
Atau berjalan bermil-mil jauhnya.
Kakiku sakit, tenggorokanku kering, dan kita melewati banyak terowongan.
Aku merasa bingung.
Kebetulan persediaan air mereka telah habis.
Profesor Hardwicke yakin mereka akan menemukan aliran bawah.
Tanah, tapi sejauh ini.
Tetap tidak ada mungkin.
Air? Dia menemukannya.
Hans memukul batu itu.
Tembok tebal berusia berabad-abad di gunung itu cocok untuk kekuatan Hans.
Tapi bukan kegigihannya.
Kerja bagus, Hans.
Mereka meneguk air dan mengisi botol mereka.
Merasa segar, mereka melanjutkan perjalanan mereka.
Mereka berjalan beberapa hari lagi ketika tiba-tiba.
Hardwig melihat sesuatu yang membuatnya berhenti.
Lihat tanda-tanda ini.
Yang sama yang ada di perkamen.
Arne pasti pernah ke sini.
Kita berada di jalur yang benar.
Axel dan pamannya terkejut melihat kegembiraan Hans.
Dindingnya bertahtakan permata dan batuan beku.
Ini luar biasa.
Asik mempelajari bebatuan dan dia hanyut tanpa sadar.
Wow, indah sekali.
Axel tidak ingat terowongan mana yang harus diambil.
Dia tidak di sini.
Axel berjalan dengan bingung dan ketakutan.
Aku tersesat di dalam bumi.
Bagaimana jika tidak ada yang pernah menemukanku?
Aku punya sesuatu yang bisa membantu.
Sekarang aku hanya perlu menangkap gaungnya.
Axel duduk dan menatap sekeliling.
Jadi itu semua mimpi.
Kita tidak pernah turun ke gunung berapi.
Tapi aku tidak ingat kita pergi ke pantai.
Apa kepalamu terbentur dengan keras?
Kita sedang berada di kawah, dan begitu juga pantai ini.
Di dalam bumi?
Tapi bagaimana matahari?
Hardwicke membawa Axel menjauh dari pantai ke hutan yang aneh.
Apa ini? Mereka cukup tipis, dan di mana daunnya?
Dia memanjat batu dan segera menemukan apa itu.
Jamur, mereka sangat besar.
Bukan hanya jamur, semua tanaman berasal dari zaman dulu.
Tidak ada ahli botani yang pernah melihatnya.
Kita mungkin berada di bawah Laut Atlantik Utara.
Ya, kita sekarang berada di bawah lautan, jutaan mil di atas kepala kita.
Mereka kembali ke pantai tempat Hans sedang membangun rakit.
Dalam beberapa hari kita akan berlayar.
Kompasku memberitahuku bahwa kita akan mencapai pusat bumi di luar sana.
Hans adalah juru masak yang luar biasa dan profesor serta Axel menikmati hidangannya.
Sup jamur yang terbaik di planet ini.
Maksudmu di dalam planet ini?
Rakit segera selesai dan ketiganya berlayar. Perjalanan dimulai dengan baik.
Oh, lihat, ikan seperti ini sudah punah. Kita mungkin bisa melihat dinosaurus.
Namun selama berminggu-minggu mereka terjebak dalam badai listrik.
Aduh, peralatan kita, badai menarik semua logam.
Melalui hujan deras, mereka menyaksikan makhluk raksasa muncul dari bawah laut.
Mereka itu apa?
Hans bilang mereka monster, Ichthyosaurus dan Plesiosaurus.
Mereka punah di atas tanah.
Oh tidak, Hans.
Tapi rakit itu sekarang lepas kendali.
Berbelok dengan berbahaya.
Profesor mencari-cari kompasnya.
Bagaimana bisa kita kembali ke tempat ini?
Hardwig menatap sekeliling dengan cemas.
Rakit telah hancur.
Hans, kita harus membuat satu lagi.
Mereka bertiga berjalan dengan susah payah kembali ke hutan dan mulai mencari sesuatu.
Paman. Profesor.
Tanda. Tanda.
Arne ada di sini.
Tapi.
saya pergi dulu
aku bawa arsena kalau tiwek
Profesor berkelana ke lubang.
Dan segera didorong kembali.
Angin? Itu dia.
Begitulah cara kita keluar.
Hans disuruh memanjat tiang berangin.
Dia melakukannya dengan hati-hati.
Dan menemukan sebuah batu besar menghalangi jalan.
Kita harus mencari cara untuk melepaskannya.
Ya, kita harus meledakannya.
Kita bisa menggunakan mesiu.
Hans dengan hati-hati membawa sebongkah besar bubuk mesiu dan tali.
Dan meletakkannya di dekat batu besar.
Hardwig membakar ujung tali yang lainnya.
Tak lama kemudian, batu besar itu hancur berkeping-keping.
Tetapi itu telah melakukan lebih dari sekedar.
Membuka blokir porosnya.
Apa yang terjadi?
Ledakan itu telah menyebabkan bumi pecah.
Air sekarang mengalir ke hutan.
Mereka memanjat ke dalam batu berlubang.
Dan melayang menuju poros.
Apakah itu lahar?
Berpegangan yang kuat, teman-teman.
Penumpukan itu meledakkan ketiga penjelajah menembus poros.
Mereka semua terlempar keluar dari gunung berapi.
Tapi bukan dari Islandia.
hwald ya's begitu
Mereka setelah banyak.
dan saya sih
Stromboli, Italia?
Sampai ke Italia.
Ya? Astaga, kembali ke.
Membosankan. Itu petualangan yang.
Hebat, benarkan Hans? Hahaha, ya.
tetapi country kita tusun
Ketiga pria itu pergi ke Jerman dan diterima sebagai pahlawan.
Kerumunan mendengarkan dalam kesunyian.
Tertegun pada kisah Axel dan Profesor Hardwicke.
Dan menatap kagum pada Hans.
Mereka menjadi terkenal di seluruh dunia.
Tapi segera tiba waktunya bagi Hans untuk pergi.
Dan Axel serta profesor sangat sedih.
Kami akan sangat merindukanmu, kawan.
Petualangan baru. Aku Koma, kapan pun.
Hahaha, kita pasti akan bertemu lagi.
Hans berangkat kembali ke tanah airnya.
Dan dua lainnya.
Ya, mereka sekarang adalah pahlawan yang rendah hati.
Atau setidaknya mereka mencoba menjadi pahlawan.
Tapi mereka sekarang tahu bahwa ada lebih banyak hal di dunia kita daripada yang kita ketahui.
Kau hanya harus penasaran dan cukup berani untuk percaya.
kami akan mencoba untuk mencoba
kami akan mencoba untuk mencoba